Hai Sobat Rupiah, teringat beberapa tahun silam kalau mau beli barang harus pergi bertatap muka langsung dengan penjual.
Kalau mau pesan tiket pesawat harus pergi ke travel agent, yang tentu saja jika kamu tinggalnya agak jauh perjalanannya lumayan dan pasti makan waktu.
Kalau mau mulai dagang harus sedia modal yang cukup besar.
Dan era pun berganti. Sekarang dengan internet, beli barang nggak harus berkelana sampai melewati gang-gang sempit.
Beli tiket pesawat nggak perlu habisin waktu berlama-lama di jalan. Bahkan kamu bisa pilih harga, reschedule, atau bahkan cancel flight.
Kalau mau mulai dagang, hanya perlu smartphone dan skill foto yang cantik dan tentu saja produk yang bagus, itu udah bisa jadi modal.
Itulah keindahan ekonomi digital, mempermudah akses dan efisien waktu.
Tapi tahu tidak, selain membantu para kaum mager untuk beli ayam goreng, apa sih manfaat ekonomi digital secara luas?
Selain kamu bisa pesan martabak tanpa harus keluar rumah,
Ekonomi digital mampu meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara dan juga memajukan UMKM.
Ini adalah kedua keuntungan yang mampu mempengaruhi tingkat kesejahteraan seluruh masyarakat Indonesia.
Berdasarkan riset Google dan Temasek, jumlah pengguna smartphone di Indonesia sudah menyentuh angka 55 juta orang.
Angka tersebut adalah potensi ekonomi yang besar jika penggunanya tidak menghabiskan waktu.
Dengan menggunakan smartphone tersebut hanya untuk debat atau menyebar berita hoax.
Daripada hoax-hoaxan, mending kita berkontribusi.
Untuk memajukan negara lewat ekonomi digital.
Jadi bagaimana sih cara kita berkontribusi buat memajukan negara lewat ekonomi digital?
Kamu bisa mulai dari kurangi import, khususnya dari e-commerce.
Sebenarnya tidak salah juga sih jika membeli produk dari luar.
Namun ada baiknya kita milenial bangga menggunakan produk Indonesia.
Apalagi sekarang banyak e-commerce yang menyediakan pilihan-pilihan UMKM dengan produk-produk yang bagus.
Yang tentu saja secara fungsional dan estetika tidak kalah dengan produk dari luar.
Jadi ayo mari support dengan membeli produk UMKM.
Karena dengan demikian kita sudah membantu memajukan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Saya Yudhistira Atsondak, Bank Indonesia di setiap makna Indonesia.